Sidang kedua peninjauan kembali atau PK terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Sidang dengan agenda mendengarkan pendapat dari kuasa hukum dan jaksa penuntut umum ini.
Dijaga ketat oleh 200 aparat kepolisian dari Polres Cilacap.
Penjagaan ketat dilakukan di depan Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah.
Lokasi sidang kedua peninjauan kembali oleh terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Sejumlah aparat juga disiagakan di sepanjang jalan yang dilalui oleh kendaraan yang membawa Freddy.
Freddy tiba di Pengadilan Negeri Cilacap dengan pengawalan puluhan anggota Brimob bersenjata.
Mereka mengawal Freddy dari Lapas Pasir Putih Nusa Kambangan hingga menuju PN Cilacap.
Rencananya, sidang kedua PK Freddy Budiman ini akan berisi pendapat dari kedua belah pihak.
Baik kuasa hukum terpidana mati maupun jaksa penuntut umum.
Dalam sidang kedua ini, Freddy tak mengajukan.
Saksi-saksi, sementara sidang akan dilakukan di ruang Wijaya Kusuma PN Cilacap.